Detasemen khusus anti teror kembali menangkap tiga terduga teroris di Probolinggo, Jawa Timur.
Bahkan diketahui satu terduga teroris berstatus pegawai negeri sipil Dinas Pertanian Pemkab Probolinggo.
Tiga terduga teroris secara bersamaan ditangkap tim Densus Selasa malam.
Dua terduga bernama Bukhari, usia 49 tahun, warga desa Maron Kidul, Kecamatan Maron.
Dan Kamal, usia 52 tahun, warga Dusun Kramat, Desa Maron, Kecamatan Maron, Kabupaten Probolinggo.
Satu terduga bernama Gatot beralamatkan di Gang Pelita 2, Desa Sember Kedawung, Kecamatan Leces, Kabupaten Probolinggo.
Gatot diketahui sebagai pegawai negeri sipil di lingkungan pemerintah Kabupaten Probolinggo.
Tepatnya di Dinas Bagian PPL, Petugas Pertanian Lapangan, Dinas Pertanian Kecamatan Kuripan.
Dari TKP rumah terduga Gatot, Densus 88 menyita beberapa bungkusan kecil yang sampai saat ini belum diketahui isinya.
Sehingga kami datang ke sini untuk mengamankan.
Kemudian mengajak Pak RT, Pak Kades sebagai saksi untuk melaksanakan upaya-upaya penggeledahan yang dilakukan.
Untuk hasilnya masih didalami oleh tim Densus.
Jadi ini sementara kami masih mau koordinasi lagi ke Polres untuk langkah-langkah selanjutnya.
Untuk masalah TSK-nya, kewenangannya nanti Densus.
Tapi untuk TKP yang kami diminta untuk mengamankan wilayahnya ada dua.
Di wilayah Leces ini, kemudian di daerah Maron.
Beberapa tetangga tidak menyangka Gatot terkait jaringan terduga teroris.
Meski selama ini keluarga Gatot memang dikenal agak tertutup dengan tetangga. PPL.
Enggak, asli domisili sini. Asli orang sini.
Informasinya pegawai negeri sipil di Dinas Pengairan, Pak.
Oh, Dinas Pertanian.
Dinasnya di Lumbang.
Itu pegawai negeri atau
Ya mungkin kalau sama lingkungan menurut saya.
Pribadi tertutup.
Hingga saat ini sudah 8 terduga teroris dari kota dan Kabupaten Probolinggo.
Yang ditangkap Densus 88 anti teror.